Kamu jaga kesehatan ya. Iya, sayang.
Kamu sehat-sehat ya sayangnya. Kamu harus jaga baby kamu juga, diri kamu juga ya. Jaga diri kamu baik-baik.
Untung ada asisten suaminya Elsa. Jadi kita keliling-kelilingnya pakai mobil, nggak jalan kaki.
Nggak capek ya kan?
Siapa asisten Pak Nino, Neng?
Opa yang dari Korea.
Untung aja waktu telepon Neneng dia mau dateng.
Neneng pinjemin pesawat pribadi.
Mungkin perempuan ini.
Jadi asisten suaminya Elsa tuh baik banget.
Dia kan mau ya nganterin kita ngecek semua masjid.
Bahkan sampai masjid di Abu Dhabi.
Seru kan, Dok?
Oke, pokoknya kalian jangan pernah kabur lagi ya, karena semua cemas mencari kalian.
Ih, siapa yang kabur?
Orang kita cuma jalan-jalan.
Iya, besok-besok kalau mau jalan-jalan harus ditemani suster.
Kalian paham kan?
Tolong antarkan Neneng dan Jessica ke kamarnya ya.
Biar Bu Elsa bicara dengan keluarganya dulu.
Padahal Neneng pengen.
Ikut kumpul keluarga.
Yang penting udah tenang sekarang.
Tolong lain kali jangan gini lagi ya.
Kami semua cemas mikirin kamu, sayang.
Nino sama orang tuanya sampai ada di sini.
Kita semua takut kamu kenapa-kenapa.
Kamu sengaja ya mau ngerjain aku ya?
Aku teleponin kamu tapi handphone kamu gak aktif.
Aku galau tau.
Aku habis dari Singapura.
Habis konsultasi dengan dokter.
Aku mau merencanakan soal transplantasi kornea mata.
Kapan kamu sembuh, Nak?
Sampai hari ini pun.
Yang ada dalam pikiran kamu cuma Nino.
Bapak dan Ibu, mohon maaf ya.
Karena sudah larut malam.
Sebaiknya semua pulang.
Kami pamit ya, Dok.
Ada yang kelupaan.
Kasih sayang.
Kamu sehat-sehat ya sayangnya.
Kamu harus jaga baby kamu juga.
Diri kamu juga ya.
Jaga diri kamu baik-baik.
tak ada tugas
Aduh. Kok lapar ya?
Udah jam segini.
Tapi kok aku lapar?
Dia masih capek.
Aku tinggal bentar ya, Mas.
Pakai dua telur.
Sering nih aku sering masak dulu.
Kayak gini nih buat Elsa.
Nah, sekarang ngidam lagi.
Saya bangun gak ada di kamar.
Ini tengah malam.
Ya kan aku gak tega, Mas.
Kan kamu juga lagi tidur.
Terus aku lapar.
Pakai dua telur.